Sebagai bentuk penghormatan terakhir, sejumlah karangan bunga untuk Ratu Elizabeth II masih
Memenuhi kedutaan Inggris. Tidak hanya itu saja, bendera setengah tiang pun masih terlihat.
Karangan bunga duka cita ini diletakkan di depan Kedutaan Besar Inggris di kawasan Kuningan.
Jakarta. Hal tersebut sebagai bentuk duka dari warga Indonesia untuk penguasa Inggris yang
Wafat pada Kamis 8 September lalu. Warga Indonesia diberikan kesempatan untuk bisa
Menandatangani buku duka cita di Kedutaan Inggris.